Tahun yang lalu, sekelompok anak muda sepakat membulatkan tekad untuk menyalakan api pergerakan menuju sebuah cita-cita Indonesia merdeka.
Merekalah anak-anak muda Indonesia yang percaya bahwa suatu hari nanti.
Bangsa kita akan
Bangsa kita akan merdeka dari penjajahan.
Dan bangsa kita akan maju dan berdaulat.
Lewat Budi Utomo, kebangkitan nasional digelorakan dan diperjuangkan.
Hari ini 114 tahun kemudian.
Tantangan kebangkitan nasional tidak lagi tentang cita-cita kemerdekaan.
Kebangkitan nasional kini tak lain adalah mewujudkan kesejahteraan dan kemajuan ekonomi.
Di mana pembangunan ekonomi digital menjadi salah satu jalan yang perlu kita tempuh sekaligus kita menangkan.
Dengan semangat Budi Utomo, kami sepakat melanjutkan spirit kebangkitan nasional untuk kebangkitan ekonomi Indonesia.
Dengan meluncurkan sebuah bank digital masa depan.
Dengan menempatkan deposito pada Allo Bank, Anda akan mendapatkan bunga yang jauh lebih tinggi dibandingkan dengan bank konvensional lainnya.
Seperti Trans Studio Mall, Transpark, Trans Icon, dan Transmart yang ada di seluruh Indonesia.
Bahkan membayar parkir pun di jaringan mal tersebut, Anda hanya perlu membayar satu.
Menginap di jaringan hotel kami atau bermain di Trans Studio, Trans Snow World, dan semua area bermain yang ada juga akan mendapatkan diskon dan cashback.
Bagi Anda pelanggan Antavaya serta berbagai brand ternama seperti Hugo Boss, Furla, Egner, dan lain sebagainya juga akan mendapat diskon dan cashback.
Dan kami juga ingin menyampaikan.
Kami baru saja meluncurkan aplikasi Cupmu di dalam jaringan media kami.
Selain ekosistem CT Corp, ekosistem bisnis partner Allo Bank yang lain juga akan segera bergabung.
Seperti Indomaret, Indogrosir, Superindo, ya, dan beberapa ekosistem digital lainnya.
Bukalapak, Grab, dan lain sebagainya.
Oleh karenanya jangan tunda.
Segera buka Alobank sekarang juga.
Dan tingkatkan menjadi Aloprime.
Karena berbagai fasilitas dan kemudahan bisa langsung Anda rasakan.
Buka Alobank, buka masa depan.
Dan dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Dan dengan memohon pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, dengan bangga kami persembahkan.
Alobank untuk Indonesia.
cara memba aman
cara yang membuat
cara bisa dipegang
buka alubeng buka masa depan